Anda kembali di Happening Now. Presiden Joko Widodo membuka resmi Rakornas Kepala Daerah dan Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Atau Forkopimda se-Indonesia di Sentul International Convention Center Bogor pada Selasa pagi.
Presiden meminta agar seluruh gubernur, bupati, dan wali kota terus memantau harga-harga barang dan jasa yang ada di lapangan untuk pengendalian inflasi daerah.
Dalam sambutannya di depan 4.545 peserta Rakornas Kepala Daerah dan Forkopimda, Jokowi mengapresiasi penanganan pandemi COVID-19 dari pusat ke daerah yang dinilai telah berhasil.
Jokowi juga mengapresiasi perekonomian nasional yang baik dengan perkiraan pertumbuhan ekonomi nasional 2022 mencapai 5,2 hingga 5,3% year on year. Selanjutnya, pemukulan gong pemukulan untuk mendampingi Menko Polhukam, Menko Perekonomian, Menko PMK, Mendagri, Panglima TNI,
Namun Jokowi mengingatkan seluruh jajaran agar berhati-hati akan ancaman inflasi.
Pada tahun 2023 dan meminta seluruh kepala daerah memantau dinamika harga barang dan jasa di lapangan agar kebijakan yang diambil tak keliru dan inflasi terjaga.
Hati-hati, tahun 2023 ini masih menjadi tahun ujian.
Semuanya harus hati-hati, harus bekerja keras semuanya, mendeteksi informasi-informasi dan data-data yang ada di lapangan, sehingga jangan sampai kita keliru membuat kebijakan.
Sekecil apa pun kebijakan itu harus berbasis pada data dan fakta-fakta di lapangan.